Kebijakan tentang tes PCR untuk naik pesawat di masa PPKM berubah-ubah dinilai sebagian publik membingungkan.
Dalam hitungan hari saja, sudah beberapa kali kebijakan tersebut terus berubah.
Berikut lini masa gonta-ganti kebijakan tes PCR yang kami rangkum dari detik.com.
Lewat Inmendagri 53 2021 yang terbit pada 18 Oktober 2021, syarat penerbangan Jawa Bali wajib menyertakan hasil tes PCR.
Dengan demikian, hasil tes antigen tidak bisa digunakan untuk naik pesawat di Jawa Bali sebelum terbit Inmendagri nomor 53 tersebut.
Calon penumpang pesawat terbang di wilayah Jawa Bali dapat melampirkan hasil tes rapid antigen H-1 keberangkatan bagi yang telah divaksinasi lengkap.
Sementara tes PCR ditujukan untuk penumpang yang baru satu kali vaksin.
dua ribu dua puluh satu atau sembilan hari setelahnya aturan ini kemudian diubah lagi lewat inmen dagri lima puluh lima dua ribu dua puluh satu
Salah satu yang diubah adalah ketentuan mengenai masa berlaku tes PCR untuk pesawat yang kini menjadi 3 kali 24 jam.
Pemerintah kembali menerbitkan aturan baru soal syarat penumpang pesawat di luar Jawa Bali.
Kini penumpang pesawat di luar Jawa Bali diperbolehkan menggunakan hasil tes rapid antigen H-1 atau PCR H-3 selain menunjukkan bukti vaksinasi dosis.
Pertama. Beberapa hari kemudian atau 1 November, pemerintah kembali mengubah syarat perjalanan udara atau syarat naik pesawat di Jawa dan Bali.
Kini tes PCR tidak lagi menjadi syarat terbang, cukup menggunakan tes antigen seperti yang berlaku di luar Jawa dan Bali.